Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku sedang menyiapkan roadmap perbaikan Sungai Ciliwung agar kembali alami.
Anies mengatakan pihaknya akan berfokus lebih dahulu pada pengurangan pencemaran sungai.
Menurut dia, hal tersebut akan lebih diutamakan dibanding estetika atau sekedar tampak indah.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo yang kemarin berkunjung ke Korea Selatan memuji kejernihan sungai Cheonggyecheon.
Jokowi pun menyatakan tertarik jika di Indonesia Sungai Ciliwung bisa sebaik sungai tersebut.
Jadi PR kita itu bukan sekedar soal estetika, nampak indah, sungainya nampak indah.
Tetapi yang tidak kalah penting adalah pencemaran yang terjadi di DKI Jakarta selama beberapa tahun ini meningkat secara sangat signifikan.
Jadi PR-nya itu, karena itu yang kita ingin lakukan adalah membangun ekosistem sungai sehingga dia menjadi ekosistem yang alamiah lagi.
Kalau alamiah lagi itu artinya dia pun bisa dihidupi oleh satwa.
Satwa itu ada indikasi paling sederhana.
Kalau satwa bisa berada di sungai, artinya sungai itu sehat, bersih.
Nah, itulah yang disebut sebagai sungai-sungai yang alamiah, sungai-sungai yang natural.